Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengunjungi Gereja Santo Andreas Kim Taegong.
Di Kelapa Gading, Jakarta Utara di malam Natal.
Di depan umat Kristiani, Gubernur DKI menyampaikan pesan kesederhanaan.
Dalam perayaan Natal tahun ini.
Ratusan jemaat Gereja Santo Andreas Kim Taegon mulai berdatangan.
untuk menghadiri peribadatan Misa Malam Natal pada Senin petang.
Pengamanan oleh aparat dengan senjata laras panjang.
Disiagakan di gerbang pintu masuk gereja.
Sebelum misa dimulai, Gubernur DKI Anies Baswedan.
Bersama Forum Komunikasi Umat Beragama hadir mengunjungi gereja umat Katolik ini.
Dalam sambutannya, Gubernur menyatakan komitmennya.
Dalam menjamin hak-hak tiap warga di ibu kota.
Dalam nuansa perdamaian dan persaudaraan.
Di hadapan para jemaat, Gubernur menyampaikan tema kesederhanaan.
Sebagai pesan Natal tahun ini.
Berasal dari seluruh penjuru Indonesia.
Tidak ada kota yang lebih representatif daripada ibu kota tercinta ini.
Karena itu kita memiliki komitmen untuk memastikan.
Bahwa setiap warga Jakarta, siapa pun, di mana pun.
Bisa mendapat.

Baik, pesan Natal yang mudah-mudahan menjadi bahan peringatan termasuk bagi saya adalah pesan kesederhanaan.
Selain itu, di wilayah Jakarta Utara,
Polres Metro Jakarta Utara yang bekerja sama dengan Kodim dan Pemkot setempat.
Mengerahkan 1.264 personel keamanan untuk pengamanan di 127 lokasi gereja.
Malam Natal sampai hari Natal nanti ada 100.
Gereja yang melaksanakan ibadah.
Ini akan diamankan oleh 1.264 personel pengamanan.
Baik Polri, TNI, Pemda maupun masyarakat, Potmas yang ini.
Kita ada 5 titik pospam, ya, 5 titik pospam dan 25 titik pos pengamanan lalu lintas.
Antisipasi kemacetan, laka, kemudian 5 pospam untuk mengamankan kegiatan.
Pengamanan tidak hanya dilakukan di objek, namun juga di luar objek untuk menjamin kelancaran lalu lintas.
Gunawan Sugro, Jakarta.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mumtazah Catra Diningrat di Gereja Emmanuel Jakarta.
Selamat pagi Tasya. Tasya, bagaimana dengan suasana perayaan Natal di sana?
Apakah misa sudah berlangsung? Kemudian juga bagaimana dengan pengamanan di Gereja Emmanuel dan di sekitar kawasan Gambir?
Silahkan dengan laporan Anda.
Selamat pagi Yuda, untuk kawasan Gambir sendiri memang saat ini sangat kondusif dan cukup sepi.
Karena memang hari ini juga hari libur.
Sedangkan untuk di Gereja Immanuel Jakarta sendiri saya melihat bahwa sejumlah jamaah sudah mulai mendatangi gereja.
Untuk kemudian mengikuti misa Natal yang rencananya.
Untuk sesi pertama akan dilaksanakan pada pukul 8 pagi.
Untuk saat ini memang saya melihat jumlahnya masih belum banyak, sekitar belum lebih dari 50 jemaat yang sudah tiba.
Namun untuk hari ini memang diperkirakan untuk sesi pertama antara 400 sampai 500 jemaat diperkirakan akan hadir.
Untuk mengikuti jemaah, untuk menghadiri misa Natal pada pukul 8 pagi.
Yang rencananya akan dibawakan oleh Pendeta Michiko Saren.
Rencananya Yuda, pada hari ini.
Di Gereja Immanuel akan ada 4 sesi misa Natal.
Yang pertama akan dilakukan pada pukul 8 pagi.
Dilanjutkan pada pukul 10 pagi.
Yang rencananya akan dibawakan oleh Pendeta Wuwungan.
Untuk yang pukul 10 pagi ini Yuda adalah misa Natal yang akan dibawakan dalam bahasa Belanda.
Lalu kemudian dilanjutkan pada pukul 5 sore.
Yang akan dibawakan oleh Pendeta Simon Suripati.
Di mana untuk misa Natal pada pukul 5 sore ini nantinya akan dibawakan dalam bahasa Inggris.
Sedangkan untuk misa Natal terakhir.
Rencananya akan diadakan pada pukul 6.30 pagi.
Oleh Pendeta Evi Rumagit Zebua dalam bahasa Indonesia.
Seperti ketahui bahwa memang Gereja Immanuel ini berdekatan juga dengan kawasan kedutaan besar negara asing.
Yang berada di kawasan Medan Merdeka dan juga kawasan Menteng.
Banyak dari mereka kemudian datang juga ke Gereja Immanuel untuk mengikuti misa Natal.
Itulah kenapa juga gereja ini mengadakan misa dalam bahasa Belanda.
Dan juga bahasa Inggris.
Nah, rencananya memang untuk hari ini tidak ada persiapan ataupun antisipasi khusus dari pihak gereja.
Terkait dengan Misa Natal, memang ada, saya lihat di dalam ada dekorasi-dekorasi yang menarik begitu dengan.
Sesuai dengan tema yang diangkat pada tahun ini, Yuda.
Bahwa memang tema pada tahun ini adalah kesatuan kasih yang mempersatukan maksud saya.
Dan juga saya lihat di dalam ada pohon.
yang memang diangkat
Memang dibuat secara khusus menggunakan kain batik.
Yang memperlihatkan memang budaya dari jemaat yang datang untuk beribadah di Gereja Immanuel pada hari ini.
Untuk tema Natal pada tahun ini yang dibawakan oleh Gereja Immanuel adalah membangun spiritualitas damai.
Yang menciptakan perdamaian dengan subtema kasih yang mempersatukan.
Nah, terkait dengan tema ini memang diharapkan bahwa para jemaat akan menghidupkan lagi.
Dalam kehidupan beragama yang bertoleransi di tengah pemilu yang nantinya akan dihadapi oleh masyarakat Indonesia pada tahun 2019 mendatang.
Nah, terkait dengan pengamanan sendiri, Yuda, memang saya lihat di sini pengamanan cukup ketat.
Namun memang tidak terlihat banyak personil yang terlihat.
Padahal memang kalau dilihat dari angkanya, jumlah personel gabungan yang dikerahkan pada hari ini di Gereja Immanuel.
Ada 139 personil gabungan dari TNI Angkatan Darat dan juga kepolisian.
Dan juga sebelumnya memang ada informasi bahwa ada setidaknya 10 hingga 20 anggota Banser dari Nahdlatul Ulama.
Yang juga nantinya akan membantu pengamanan di Gereja Immanuel.
Namun hingga saat ini saya masih belum melihat adanya anggota Banser yang melakukan pengamanan pada pagi hari ini.
Sedangkan untuk di sini juga ada, saya lihat ada satu unit barakuda yang juga dikerahkan di sini untuk memastikan keamanan.
Dari sejumlah memang ancaman-ancaman keamanan yang biasanya terjadi setiap tahunnya.
Misalnya adanya ancaman terhadap gereja begitu dari oknum-oknum yang ingin melakukan tindak kejahatan, misalnya pencurian ataupun kekerasan di kawasan gereja.
Namun kemudian hingga saat ini dari laporan yang didapatkan dari pelaksanaan misa sejak malam Natal.

kemarin malam juga kita ketahui yudha bahwa gereja emanuel itu masih berada di kawasan gereja
dan kita ketahui yudha bahwa gubernur dki jakarta anies balswedan sempat mengunjungi sejumlah gereja yang berada di jakarta

Termasuk Gereja Immanuel, di mana Gubernur DKI Jakarta memastikan bahwa memang perayaan Natal dipastikan akan dalam
Dilaksanakan dalam acara ya dalam kawasan yang kondusif dan juga aman, keamanan juga kenyamanan para umat Nasrani akan merayakan Natal dipastikan akan terpenuhi begitu dengan adanya pengamanan yang dilakukan.
Gereja dan untuk pengamanannya memang dikerahkan sekitar 762 personel gabungan yang dikerahkan di 148 gereja di kawasan kota administrasi Jakarta Pusat.
Sedangkan untuk di DKI Jakarta sendiri ada hampir 7.000 personel gabungan yang nantinya akan melakukan pengamanan di sekitar kawasan gereja yang berada di lingkup Provinsi DKI Jakarta, Yuda.
Baik, Mumtazah, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.